Arus mudik dan balik dengan moda transportasi udara diprediksi meningkat 10%.
Sementara itu puncak arus mudik di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta diperkirakan akan terjadi pada hari Sabtu atau Minggu besok.
Hingga Kamis siang atau 6 hari menjelang Hari Raya Lebaran, suasana di Bandara Halim Perdana Kusuma masih tercenderung normal.
Belum ada lonjakan penumpang yang berarti terkait tradisi mudik yang terjadi pada tahun ini.
Hingga pukul 8 tadi, data dari posko yang kami peroleh, ada sekitar 1.400 penumpang yang diterbangkan dari bandara ini dan jumlah ini masih tergolong normal.
Pihak pengelola Bandara Halim Perdana Kusuma sendiri memperkirakan puncak arus mudik akan terjadi pada hari Sabtu tanggal 2 Juli atau pada hari Minggu tanggal 3 Juli.
Sementara puncak arus balik akan terjadi pada tanggal 15 atau tanggal 16 Juli.
Flow dari penumpang sudah kelihatan naik turun di sana.
Kemudian kemungkinan.
Puncaknya pada tanggal 2 dan tanggal 3.
Dan fasilitas yang ada untuk penerbangan sampai saat ini sudah mampu membantu dan melayani para penumpang untuk mudik.
Pada tahun lalu jumlah penumpang pada musim Lebaran itu adalah sekitar 1.500.000 orang.
Jadi pada tahun ini kemungkinan besar.
Jumlah penumpang yang ada ditampung di Terminal Bandara Halim Perdana Kusuma mencapai 1.650.000 orang.
Dan jumlah ini masih bisa ditampung oleh Bandara Halim Perdana Kusuma sesuai dengan jumlah penerbangan dan jumlah penumpang yang bisa ditampung di bandara ini.
Iwan Hermawan, Jakarta.